Kemacetan panjang terpantau di titik kilometer 79 wilayah Maracang, Babakan Cikao, Purwakarta, Selasa malam.
Ribuan kendaraan baik kendaraan pribadi, bus, dan truk memenuhi seluruh badan jalan. Kepadatan jalan.
Ini sendiri diakibatkan adanya perbaikan jalan di lajur sebelah kiri. Dan selain adanya perbaikan
Jalan jelang libur panjang Hari Raya Nyepi, cuti bersama menjelang akhir pekan juga menjadi salah
Satu penyebab kepadatan jalan. Pihak Jasa Marga sendiri memprediksi 899.000 kendaraan akan
Meninggalkan Jakarta pada libur Hari Raya Nyepi. Aktivitas di pelabuhan penyeberangan ASDP Ketapang.
Banyuwangi, Jawa Timur terpantau ramai lancar dan dinominasi.
Oleh ribuan kendaraan roda 2 dan kendaraan roda 4 pribadi Selasa sore. Terlihat juga antrean.
Pemudik dari Bali dengan tujuan Pulau Jawa dan Madura. Menurut data pihak pelabuhan ASDP Ketapang
Gilimanuk mencatat dalam 24 jam terakhir sudah ada 1.300 kendaraan roda 4 pribadi, 800 kendaraan roda 2,
Dan 300 kendaraan bus yang sudah menyeberang ke Pulau Jawa melalui Pelabuhan Gilimanuk, Bali. Pihak
Pelabuhan ASDP Ketapang.
Manuk sendiri akan menutup total jasa penyeberangan Jawa Bali maupun arah sebaliknya selama 24 jam.
Dan inilah kondisi pelabuhan penyeberangan ASDP Ketapang Banyuwangi, Jawa Timur setelah resmi
Ditutup pada pukul 10 waktu Indonesia Barat pada Selasa malam. Tampak palang pintu loket pintu masuk.
Kendaraan roda 2, roda 4, dan kendaraan truk ekspedisi ditutup dan hanya ada petugas keamanan yang
Tidak hanya itu, 6 area parkir kendaraan yang ada di dalam pelabuhan ASDP Ketapang terlihat sepi dan tidak ada satupun.
Kendaraan yang terparkir. Seperti yang diberitakan sebelumnya, pada Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka
Aktivitas pelayaran dua pelabuhan Ketapang Gilimanuk ditutup total selama 24 jam untuk menghormati umat.
Hindu yang melaksanakan Catur Brata Penyepian. Sementara untuk pelayaran perdana akan dimulai dari Pelabuhan Ketapang Banyuwangi pada hari
di pertamu ini
di pertamu ini
Maret.
di pertamu ini

Tim Liputan CNN Indonesia.